Pagi ini sidang korupsi KTP elektronik akan kembali digelar di Pengadilan Tipikor Jakarta.
Rencananya jaksa penuntut umum akan menghadirkan saksi di depan majelis hakim.
Belum diketahui pasti siapa saja saksi-saksi yang akan dihadirkan dalam persidangan kali ini.
Namun dalam persidangan terdakwa KTP elektronik sebelumnya,
Jaksa biasanya menghadirkan saksi berdasarkan klaster secara bergilir.
Yakni pemerintah, DPR, dan pihak swasta.
Keterangan dari saksi yang dihadirkan diperlukan untuk mempelajari skema perencanaan.
Hingga transaksi uang yang diterima oleh terdakwa utamanya Setia Novanto.
Ya, Pengadilan Tipikor masih mengumpulkan bukti-bukti tambahan.
Dan juga keterangan saksi-saksi untuk menguatkan dakwaan terhadap Setia Novanto.
Dan hari ini sidang kasus korupsi.
KTP elektronik kembali digelar.
Kita langsung ke koresponden Femi Afriyadi.
Yang melaporkan langsung dari Gedung Tipikor Jakarta.
Femi, jadi siapa saja sebenarnya saksi yang akan dipanggil pada hari ini?
Dan apa keterangan yang ingin digali oleh majelis hakim?
Dengan menghadirkan sejumlah saksi pada sidang yang akan dilangsungkan pada hari ini.
Ya, selamat siang Reinhardt.
Di agenda persidangan KTP elektronik hari ini di Pengadilan Tipikor.
Ada 7 saksi yang seharusnya dihadirkan.
Tapi kemudian hanya 5 saja dari 7 saksi itu yang hadir.
Dan sudah tadi melakukan sumpah di hadapan persidangan.
Namun untuk sesi pertama ini baru tiga saksi yang saat ini masih memberikan sejumlah keterangan.
Memberikan klarifikasi dan konfirmasi untuk menemukan kembali fakta-fakta baru dari kasus ini.
Yang saat ini tengah bersaksi atau.
Berhadapan dengan majelis hakim ada 3 orang untuk sesi pertama ini.
Pertama dari staf LKPP atau Lembaga Kebijakan Pengadaan Barang Pemilik Pemerintah.
Ada juga dari pihak swasta yaitu Hotma Sitompul yang merupakan seorang advokat.
Dan juga Herman Harahap yang merupakan mantan Ketua Komisi 2 DPR RI saat proyek ini berlangsung.
Tadi satu persatu dari ketiga saksi ini sudah ditanyakan oleh majelis hakim.
Kemudian pertanyaan-pertanyaan ini memang.
Mengacu kepada bagaimana kemudian proyek KTP elektronik ini bisa kemudian melibatkan banyak pihak.
Misalnya tadi saja saat Hairuman Harahap dikonfirmasi oleh atau ditanyakan oleh majelis hakim.
Yang dengan beberapa pertanyaan terkait dengan bagaimana awal permulaan dia kenal dengan Andi Agustinus atau Andi Narogong.
Karena kemudian di persidangan sebelumnya Andi Agustinus mengatakan bahwa dia memang kenal dengan Hairuman Harahap.
Dan kemudian juga.
Ada pertanyaan-pertanyaan di samping itu terkait juga dengan penganggaran saat itu.
Di mana bagaimana anggaran tersebut bisa diputuskan.
Apakah memang diputuskan menggunakan anggaran tahun jamak atau anggaran yang menggunakan rupiah.
Atau anggaran yang harus menggunakan bantuan luar negeri, ini tadi juga dipertanyakan oleh majelis hakim.
Kemudian juga dikonfrontir tentang bagaimana keterlibatan dari Hairuman Harahap.
Ini untuk beberapa terdakwa Irman dan Sugiharto.
Di mana mereka kenal, bagaimana juga pemberian fee yang saat itu dikatakan oleh Irman.
Ini yang kemudian dikonfrontir dan dikonfirmasi di hadapan persidangan.
Sementara itu untuk saksi yang selanjutnya tadi advokat.
Sitompul juga dipertanyakan bagaimana kemudian awal bisa ikut atau terseret dalam kasus megakorupsi KTP elektronik ini.
Tadi Hotma Sitompul mengatakan bahwa sebenarnya dia hanya terlibat dalam pendampingan Irman dan Sugiharto.
Yang saat itu dilaporkan oleh sejumlah pihak yang merasa kalah dengan tender pemenangan KTP elektronik ini.
Bukan pada materi utama atau pokok utama dari persoalan mega korupsi KTP elektronik ini.

Diluruskan oleh Hotma bahwa dirinya tidak tahu menahu bagaimana kemudian proyek ini berjalan dari awal penganggaran dan pelaksanaan.
Dia hanya saat itu diminta untuk mendampingi Irman dan Sugiharto karena banyak atau begitu tingginya tekanan dari pihak-pihak yang merasa kalah saat tender ini dimenangkan.
Dan kemudian pihak-pihak kala itu melapor ke kepolisian untuk mengajukan gugat.
Dan juga tindakan yang dianggap melakukan tindakan pidana. Inilah peran Hotma saat itu untuk mendampingi.
Bukan ke pokok persoalan KTP elektronik ini.
Ada fee yang diberikan saat itu oleh Irman dan Sugiharto kepada Hotma sekitar 100 juta rupiah terhadap kasus pendampingan hukum ini.
Sementara tadi juga salah seorang staf dari LKPP ini yang saat itu diketuai oleh Agus Raharjo sebagai ketua LKPP.
Ini juga menyampaikan fakta-fakta.

Karena memang sebagai pendamping saat lelang, LKPP ini memang diikutkan dari tahap awal sampai tahap pertengahan lelang saja.
Kemudian di tahap pembahasan atau juga tahap yang di mana isi dari lelang tersebut sudah dianggap keluar dari jalur atau Perpres yang diatur oleh undang-undang.
Kemudian pihak dari pendamping lelang ini atau LKPP ini merasa.
Kemudian kejanggalan-kejanggalan ini disampaikan dan didasarkan kepada aturan perundang-undangan.
Namun pihak-pihak yang terlibat saat itu justru menganggap bahwa pendamping atau LKPP ini justru tidak mau berkompromi dengan mereka.
Sehingga kemudian mereka bahkan disidang waktu itu oleh Deputi Wapres Sofian Jalil yang mana terdapat keputusan bahwa program ini tetap berjalan.
Atau KTP elektronik ini tetap berjalan.
Dan dianggap LKPP ini menghalang-halangi proses proyek KTP elektronik ini sehingga kemudian LKPP ini mengundurkan diri.
Sementara kejanggalan-kejanggalan yang ada saat pendampingan lelang ini justru dianulir oleh pihak-pihak yang terkait ini.
Dan tanpa pendampingan proyek ini justru terus melaju sehingga kemudian terbongkarlah kasus megakorupsi KTP elektronik ini.
Inilah kejanggalan-kejanggalan dan fakta-fakta yang saat ini masih disampaikan di tengah persidangan di sesi pertama ini dengan tiga saksi yang sedang diperiksa oleh majelis hakim.
Baik, artinya nanti masih ada saksi lagi yang kemudian akan diperiksa ataupun dimintai keterangannya.
Apakah sudah ada informasi, Femi, siapa saja saksi untuk sesi berikutnya yang akan dipanggil ataupun yang akan memberikan keterangan dan keterangan apa yang diharapkan bisa digali oleh majelis hakim ataupun dari jaksa penuntut umum?
Terkait dengan saksi-saksi yang akan dipanggil pada.
Ya, hari ini memang ada beberapa saksi dari swasta.
Tadi disebutkan oleh majelis hakim ada saksi bernama Marlita alias Tata.
Ini tadi memang tidak disebutkan apa fungsi dari atau peran dari Tata ini karena memang Tata ini akan menjalani pemeriksaan atau.

ini adalah saksi yang diperiksa oleh majelis hakim
ini adalah saksi yang diperiksa oleh majelis hakim
Dan nanti juga ada Fajar Kurniawan.
Ini merupakan PNS Dirjen Dukcapil dari Kemendagri.
Ini dua saksi yang nanti bersama dengan Tata akan memberikan keterangan.
Tentu ini masih seputar bagaimana proyek ini mulai dari proses penganggaran, pelaksanaan, dan kemudian apa kejanggalan-kejanggalan ini masih terus digali.
Dan beberapa saksi yang hadir hari ini, yang di sesi pertama ini, tiga orang saksi ini masih terus dikonfrontir dari keterangan-keterangan pemeriksaan.
Atau persidangan sebelumnya dari terdakwa ataupun saksi yang diperiksa oleh majelis hakim.
Ini kemudian fakta fakta baru ini mencuat dan muncul.
Dan kita akan tunggu apa kemudian hal-hal lain yang cukup mengejutkan dari persidangan hari ini.
Baik, Femi terakhir.
Bicara mengenai saksi, kemarin kita tahu ada pernyataan cukup menarik.
Singkat saja, pernyataan dari Setia Novanto mengatakan dia berharap Ganjar Pranowo kembali dihadirkan sebagai saksi dalam persidangan.
Apakah sudah ada informasi, Femi?
Baik dari tim pengacara.
Pengacara Setia Novanto ataupun dari Setia Novanto sendiri di sana saat ini.
Apa maksud dibalik pernyataan Setia Novanto ini?
Dengan berharap menghadirkan Ganjar Pranowo ke dalam persidangan selanjutnya.
Ya, seperti yang kita tahu bahwa memang beberapa nama politikus dari Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan saat itu.
Termasuk Ganjar Pranowo yang di awal persidangan ini atau pemeriksaan saksi.
Cukup santer disebut.
Tapi kemudian dalam persidangan justru nama seperti Ganjar Pranowo ini.
Oli Dondo Kambe yang saat itu juga merupakan politisi DPR ini juga menghilang begitu saja.
Tapi kemudian belum ada konfirmasi secara resmi karena kita tadi juga menunggu dan ingin mengetahui seperti apa statement dari kuasa hukum Setia Novanto.
Tapi karena memang dari agenda persidangan hari ini cukup molor begitu, biasanya dimulai pukul 10.
Jadi tadi memang tidak punya cukup waktu untuk bisa mengkonfirmasi hal-hal tersebut kepada pihak-pihak yang saat ini ada di dalam ruang sidang.
Termasuk juga kepada majelis hakim atau jaksa penuntut KPK dan juga dari tim kuasa hukum Setia Novanto.
Bahkan ke Setia Novanto tadi kami tidak bisa mengkonfirmasi banyak hal karena memang agenda sidang cukup terlambat dimulai.
Karena terus menunggu saksi-saksi yang datang.
Dan saat ini memang masih ada saksi yang belum datang dan belum memberikan konfirmasi apa pun ke persidangan. Reinhardt.
Baik, terima kasih Femi Afriyadi, koresponden CNN Indonesia.
Sebelumnya Rabu kemarin Setia Novanto menjalani pemeriksaan sebagai saksi di KPK dan di hadapan awak media.
Mantan Ketua DPR ini mengaku ia berharap Ganjar Pranowo dapat dihadirkan dalam persidangan berikutnya.
Mantan Ketua Umum Partai Golkar Setia Novanto diperiksa oleh penyidik KPK.
Setia diperiksa sebagai saksi atas tersangka Anang Sugiana Sudiharjo.
Yang juga merupakan direktur PT Quadra Solution, salah satu vendor proyek senilai 2,3 triliun rupiah ini.
Setelah menjalani pemeriksaan lebih dari 5 jam lamanya,
Setia keluar namun menolak memberikan pernyataan lebih jauh terkait isi pemeriksaan.
Namun saat ditanya mengenai saksi yang akan dihadirkan di persidangan berikutnya,
Setya Novanto berharap Gubernur petahana Jawa Tengah Ganjar Pranowo bisa dihadirkan. Belum terbuka. Pak, saksi ad charge siapa, Pak, kira-kira, Pak? Saksi ad charge yang saksi untuk meringankan Bapak kira-kira yang mau disampaikan siapa, Pak? Mau diajukan? Sudah sampai. Hah? Belum.